Untuk membahas terkait kenaikan biaya haji 2023, kami akan kembali menghubungi melalui sambungan virtual Direktur Pengelolaan Dana Haji dan Siduhudu Kementerian Agama, Pak Jaja Jaelani.
Assalamualaikum Pak Jaja, terima kasih sudah kembali bergabung, Pak.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sehat selalu.
Iya Pak Jaja, ya kita kembali lagi nih Pak, terkait dengan biaya haji yang naik ya Pak, dan pemerintah harus membayar cukup besar kali ini, warga mungkin sekitar 40-an lebih.
Sekitar biayanya adalah 90,5 juta rupiah.
Lalu seperti apa Pak Badan Pengelola Keuangan Haji BPKH melihat kesepakatan pemerintah dan DPR tentang biaya penyelenggaraan haji tahun ini, Pak?
Terima kasih Mas Yuda. BP adalah biaya perjalanan ibadah haji yang ditanggung oleh jamaah.
Nilai manfaat adalah hasil investasi dari setoran awal jamaah, yaitu sebesar 25 juta.
Dan di tahun ini, Mas Yuda,
Jamaah yang berangkat rata-rata adalah maksimal adalah antrian antara 11 atau 12 tahun di dalam antrian mereka.
Di dalam penetapan haji tahun 2022 ini, kami tentunya sudah berkoordinasi dengan kesiapan berkaitan dengan pengelola dana haji, yaitu BPKH.
Bersama-sama BPKH dan juga dengan mitra dalam hal ini adalah legislatif DPR Komisi 8.
Kita sudah memutuskan bersama-sama bahwa penyelenggaraan ibadah haji adalah 90,5 yang tadi Mas Yuda sampaikan.
Bagaimana kesiapan tentang pendanaan dari prosentase yang telah ditentukan.
Tentunya BPKH sebagai pengelola dana haji sudah mempersiapkan untuk dana penyelenggaraan ibadah haji tahun 2000.
Sebagaimana yang diamanahkan dalam keputusan rapat.
demikian mas yuda
bapak kalau tadi kita bicara mengenai kenaikan warga

Pak, kalau tadi kita bicara mengenai kenaikan warga.
Menjerit ya Pak. Lalu apakah ini sejalan dengan semangat untuk menjaga keberlangsungan ibadah haji di tanah air, Pak?
Dan terutama keuangannya, Pak.
Ya, terima kasih Mas Yuda. Apakah Bapak masih
Dengar Mas, meskipun putus-putus.
Baik Bapak, silakan Pak.
Memang ini Mas, ini adalah satu pilihan ya pemerintah.
Dalam rangka menjaga kesinambungan dan juga prinsip keadilan di dalam pengelolaan dana haji.
Di tahun 2022, penyelenggaraan ibadah haji luar biasa kenaikannya.
Sehingga ini juga akan berpengaruh pada jemaah haji yang berikutnya.
Akhirnya kita mengevaluasi itu, Mas. Mengevaluasi bagaimana tentang pengelolaan dana yang ada di BPKH.
kalau kita mengacu kepada tahun dua ribu dua
2022.
Ini kan sebetulnya kalau.
Adalah turun ya.
Akan tetapi secara pembebanan itulah yang mungkin yang masyarakat kaget.
karena di tahun dua ribu dua puluh dua
Itu yang ditanggung jamaah hanya 39 juta.
Sekarang menjadi 40 lebih itu.
Nah, mengapa mengambil pilihan ini?
Memang ini suatu konsekuensi, Mas, yang harus dipikirkan bersama-sama.
Bahwa nilai manfaat adalah hak semua jemaah.
Bukan hak jamaah yang berangkat tahun ini saja.
Tentunya antrian jamaah ini sudah 5.300.000 lebih, Mas, antriannya.
Nah, tentunya dengan pengelolaan yang ada dana di ABPK ini.
Kami berembuk, Mas.
Mempertanyakan kepada BPKH.
Bagaimana nih pengelolaan yang ada di BPKH?
Hasil informasi atau yang bersama sama dengan DPR.
Memang ini tidak populer.
Tetapi ini untuk menjaga kesinambungan.
Dan juga melihat kebutuhan-kebutuhan di Saudi yang tadi sampaikan Mas Yuda dalam presentasinya.
Memang itulah realita yang harus kita hadapi di dalam penyelenggaraan haji tahun 2025.
Ya Pak, kalau kita bicara tadi.
Pemerintah sepertinya memang harus putar otak ya.
Beberapa variable di luar terkait dengan subsidi ya yang cukup selama ini digelontorkan.
Biasanya terkait dengan harga dolar.
kemudian juga variabel variabel masyair sendiri akomodasi transportasi dan juga

Apakah ini merupakan hal hal yang juga dipertimbangkan, Pak?
Di sini Mas kita sudah melakukan negosiasi.
Bukan hanya oleh pemerintah, tetapi juga oleh legislatif DPR.
Mereka mengajak kita bersama-sama dengan DPR.
Berkunjung ke Tanah Suci.
Untuk melihat bagaimana kebutuhan real berkaitan dengan biaya hidup di Saudi.
Nampaknya tidak bisa dihindari.
Karena kenaikan yang ada di Saudi itu.
Yang menjadi pertimbangan.
Sehingga kita memutuskan bahwa penyelenggaraan haji tahun 2022.
Sebagaimana telah diputuskan pada tanggal 15 yang lalu, Mas.
Tadi ada beberapa berita yang saya bacakan, Pak.
Terkait dengan jemaah haji di berbagai daerah yang mulai menjerit ya Pak.
Terutama mereka yang harus berangkat tahun ini.
Karena biayanya cukup naik dan sangat besar sekali.
Dan beberapa di antaranya terpaksa mundur, Pak.
Dan menunggu kemungkinan akan ada keajaiban dari negara.
Untuk memberikan solusi lebih baik.
Salah satunya boleh jadi.
Meringankan kembali beban mereka.
Lalu apakah ada solusi dari Kementerian Agama terkait dengan kondisi ini, Pak?
Salah satu solusi, Mas.
Dalam rangka haji tahun 2023 ini.
Tentunya kita sudah menyampaikan bersama-sama.
kita pak akan menyampaikan bersama sama dengan komisi delapan
Berkaitan dengan yang sebenarnya adalah.
Persentase antara Bipih dengan.
Dari ketersediaan dana.
Dan juga untuk keberlangsungan.
Pemanfaatan dana BP.
Yang dikelola oleh BPKH.
Maksudnya merupakan suatu hal yang
Mungkin harus kita pikirkan ke depannya.
Bagi jamaah haji tahun 2022.
Yang tahun ini menambah 23 ini.
Tentunya menjadi pikiran bagi kami.
BPKH untuk ke depannya.
Harus investasi yang lebih besar lagi.
Untuk mendapatkan hasil yang lebih besar lagi.
Untuk penyelenggaraan haji yang akan datang.
Akan lebih optimal.
Tetapi kalau melihat dari
Hasil bahasan kita kemarin dengan DPR, Mas.
Ini sudah ketuk palu.
Ini harus yang kita pikirkan bersama-sama.
Tidak ada jamaah yang tidak berangkat di tahun 2022.
Masih ada waktu, Mas.
Masih ada waktu.
Semoga Allah Subhanahu wa taala.
Memberikan jalan keluar.
Bagi calon jamaah haji yang telah.
Mendapatkan kuota keberangkatan tahun 2023 ini.
Ini pasti akan ada jalan dari Allah.
Pak, ini berarti yang harus dipikirkan ke depannya adalah.
Mengenai investasi dana.
Manfaat sendiri ya Pak.
Mengingat ini adalah suatu PR.
Karena memang saya tadi mendengar.
Ada beberapa referensi yang mengatakan.
Sebenarnya dana yang manfaat ini.
Akan berkurang cukup signifikan.
Karena pemerintah selalu nombok.

Dalam artian mungkin masa waktunya.
Tidak lebih dari 10 tahun bahkan.
Lalu ke depannya seperti apa, Pak?
Solusinya untuk investasi yang tepat.
Sehingga dana manfaat ini.
Masih bisa digulirkan.
Dan memberikan solusi buat.
Warga yang kesusahan untuk membayar biaya haji.
Yang cukup besar, Pak?
Salah satunya adalah menurut saya, Mas.
Setahun awal ya.
Ini harus di.
Harus dirumuskan kembali.
Hidup di Mekah setiap tahunnya.
tentunya akan dandakan kembali
Berkaitan dengan inflasi.
Juga dengan adanya pengaruh dolar dan sebagainya.
Ini harus di.
Dibicarakan kembali bersama sama dengan Komisi 8.
Berapa kira-kira dari.
Yang hari ini 25 juta.
Ada peningkatan menjadi 30 atau 35 juta.
Dan di masa tunggu itu.
Penambahan gitu ya.
Ini harus bersama-sama dengan DPR.
Jamaah ke depan ini yang harus diberlakukan.
Terakhir Pak, apa yang bisa menjadi masukan Pak?
Untuk memperbaiki penyelenggaraan haji di masa mendatang, Pak?
Yang pertama adalah.
Tentang finansial, Mas.
Menurut sama saya juga.
Peran para pembimbing ibadah.
Tentunya kami Kementerian Agama.
Fungsi dari manasik itu haji.
Dari manasik.
Berkaitan dengan kemabruran haji.
Kesahan atau tidak sahnya haji.
Ini adalah merupakan.
Hal-hal yang betul-betul harus diperhatikan.
Di dalam penyelenggaraan ibadah haji.
Tahun-tahun yang berikutnya.
Yang kedua adalah.
Berkaitan dengan peran petugas.
Kami Kementerian Agama.
Akan selalu mengoptimalkan.
Bagaimana memberikan pelayanan yang terbaik kepada jamaah.
Nah, terutama di tahun 2023 ini.
Akan ada penambahan.
Beberapa tahun yang lalu.
Kebijakan Menteri Agama.
Di tahun 2023 ini.
Akan ada penambahan.
Kuota jamaah pembimbing wanita.
Baik, terima kasih untuk perbincangannya Pak Jaja.
Dan semoga penyelenggaraan haji tahun ini lancar.
Baik itu keberangkatan.
Kondisi di sana.
Maupun juga ke depannya.
Terkait dengan solusi perbaikan.
Perjalanan haji ke depannya.
Terima kasih untuk waktunya, Pak.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.